Indonesia, negara kepulauan terbesar di dunia.
Memiliki kekayaan alam yang terbentang dari Sabang sampai Merauke.
Salah satunya Taman Nasional Betung Kerihun dan Danau Sentarum.
Di Kabupaten Kapuas Hulu, Kalimantan Barat.
Sejak ditetapkan sebagai Taman Nasional di tahun 1999.
Kawasan konservasi ini menyimpan keanekaragaman hayati.
Tidak seperti Danau Toba di Sumatera Utara.
yang terbentuk akibat aktivitas vulkanik.
Danau Sentarum merupakan daerah hamparan banjir atau floodplain.
Yang dialiri Sungai Kapuas.
Danau Sentarum akan terisi air selama 9 sampai 10 bulan di musim hujan.
Dengan kedalaman air mencapai 10 meter.
Dan selama 3 bulan musim kemarau,
Air danau menyusut dan berbalik.

Danau seluas 127.000 hektar ini merupakan rumah bagi flora dan fauna endemik Kalimantan.
Seperti orang utan dan bekantan.
Selain itu, kawasan ini merupakan habitat asli arwana super red atau siluk merah.
Salah satu ikan termahal di dunia.
Sebagai wilayah konservasi alam,
Danau Sentarum masuk dalam situs Ramsar Internasional.
Yaitu kawasan yang ditetapkan untuk melindungi kelestarian dan fungsi lahan basah di dunia.
Dan di tahun 2018.
Organisasi Pendidikan, Keilmuan, dan Kebudayaan Perserikatan Bangsa-Bangsa UNESCO.
Menetapkan Danau Sentarum sebagai cagar biosfer.
Kini Taman Nasional Betung Kerihun dan Danau Sentarum merupakan rumah bagi belasan ribu orang.
Yang dapat memanfaatkan sumber daya alam dengan memenuhi unsur pelestarian.

kami akan merusak ke perumahan
Bertamasya di Danau Sentarum yang luar biasa indahnya.
Kita berada di atas kapal Bandong.
Danau Sentarum ini.
Sangat sangat penting dan sangat menarik.
Karena ini merupakan taman nasional.
Ini bagian dari.
Kabupaten Kapuas Hulu.
Nah, Kabupaten Kapuas Hulu.
Ini sangat unik karena merupakan
Di daerah ini ada dua taman nasional.
Satu Betung Kriun.
Dan yang kedua adalah.
Nah, daerah ini juga sangat menarik.
Karena merupakan penerapan dari program.
Dan pemerintah bermitra.
Kawasan ini, tapi juga.
Nah, bagaimana upaya
Untuk melakukan konservasi terhadap.
Dua taman nasional.
Yang ada di sini.
Sudah ada di samping saya adalah.
Yang punya komando.
Kepala dari Balai Besar.
Taman Nasional Betung Kerihun.
Dan juga Danau Sentarum.
Pak Arief Mahmud.
Jarang-jarang ini kita wawancara di atas kapal.
Kapal pesiar ya.
Mungkin sebelum kita mulai cerita sedikit mengenai kapal ini.
Karena ini sangat unik ya.
Baik, jadi saya kira ini merupakan
Salah satu inovasi yang kita.
Untuk mengelola taman nasional.
Kita membangun kapal ini.
Ada beberapa fungsi.
Dan fungsi tersebut.
Di antaranya adalah.
Tidak hanya gangguan manusia.
Gangguan kebakaran hutan dan lahan.
Karena di Taman Nasional Danau Sentarum ini juga ada.
Masih terjadi ya?
Tetapi semakin hari sekarang trennya semakin menurun tentu.
Melakukan berbagai upaya.
Kemudian fungsi yang lain dari kapal ini juga adalah.
Karena Taman Nasional ini.
Cuman.
Yang ada di dalamnya.
Tetapi juga punya fungsi lain.
Apalagi kalau kita melihat alam seperti ini.
Ini adalah hal yang luar biasa.
Luar biasa ini.
Seperti surga betul-betul di sini.
Alamnya begitu indah.
Dan banyak sekali yang kita bisa nikmati di sini ya, Pak Arief.
Jadi sayang kalau alam yang begitu indah ini.
Tidak bisa dinikmati dan dieksplorasi.
Sehingga dengan menggunakan kapal ini.
Kita bisa mengeksplorasi lebih banyak.
Kawasan Danau Sentarum.
Dan dengan enjoy tentunya.
Apalagi kalau kapalnya.
Kapal seperti ini ya.
Berwarna-warni dan lain sebagainya.
Nah, ini Pak Arief.
Ini kan merupakan bagian dari.
Direktur Jenderal Konservasi dan Sumber Daya Alam.
Dan ekosistem dan sumber daya alam.
Mungkin bisa cerita sedikit ya.
Ini karena ada dua taman nasional di sini.
Pasti begitu luas.
Apa-apa saja yang perlu dikelola?
Dan kira-kira tantangan apa saja selama ini yang dihadapi Pak Arief?
Jadi Kabupaten Kapuas Hulu merupakan salah satu kabupaten.
Atau satu-satunya barangkali.
Yang mempunyai dua taman nasional.
Mungkin di tempat lain.
Hanya punya satu atau bahkan sepotong dan lain sebagainya.
Dan berbagi dengan kabupaten lain biasanya.
Tetapi ini kabupaten yang luar biasa saya kira.
Sehingga ini menjadi salah satu yang unik.
Di sisi lain juga.
Taman Nasional kita ini berbatasan langsung dengan
Negara Sarawak, Malaysia.
Dan di sebelah juga ada Taman Nasional Batang Ai.
Dan kita sudah mendeklarasikan sebagai kawasan transboundary.
Banyak hal yang bisa kita lakukan terkait dengan dua taman nasional ini.
Karena Taman Nasional ini mempunyai mandat.
Untuk melindungi salah satunya adalah orang utan.
Di kawasan Taman Nasional Betung Gerihun.
Jadi ini habitat orangutan. Ya.
Jadi ada orang utan di Taman Nasional Betung Gerihun dan di Danau Sentarum.
Itu sudah didata kira-kira berapa ekor ada?
Sudah, jadi di kedua taman nasional ini.
Di Taman Nasional Betung Kerihun ada sekitar 700 ekor.
Kemudian di Taman Nasional Danau Sentarum sekitar 120 ekor.
Jadi kita secara rutin melakukan monitoring terhadap kedua orangutan itu.
Dan satu lagi potensi yang luar biasa dari Danau Sentarum itu adalah
Ikan arwana yang sangat terkenal.
Itu hanya satu.
Paling mahal di dunia.
Paling mahal digemari oleh para kolektor ya.
Iya, betul sekali.
Jadi ini saya kira perlu kita jaga.
Supaya bisa dinikmati oleh generasi yang akan datang juga.
Karena Taman Nasional ini tidak hanya milik generasi sekarang.
Tapi juga generasi yang akan datang.
Tapi Taman Nasional ini kan belum terlalu lama ya.
Dinyatakan sebagai taman nasional.
Sehingga kan ada perlakuan perlakuan khusus ya.
Yang dilakukan terhadap kawasan ini.
Dan kalau tidak salah.
Juga tahun lalu.
Danau Sentarum ini, kawasan ini mendapatkan sertifikasi.
Atau istilahnya pengakuan.
Dari UNESCO sebagai cagar biosfer.
Nah, ini apa artinya?
Dan apa yang menyebabkan kawasan ini mendapatkan pengakuan seperti itu?
Oleh badan internasional seperti UNESCO.
Pengakuan dari UNESCO ini tentu melalui proses yang sangat panjang.
Tidak tiba-tiba gitu ya.
Dan mereka juga tentu punya kriteria-kriteria.
Untuk menetapkan atau.
Status sebagai cagar biosfer ini.
Kami berinisiatif bersama pemerintah daerah.
Dalam hal ini Kabupaten Kapuas Hulu.
Untuk mendeklarasikannya sebagai cagar biosfer.
Dengan harapan akan mendapat pengakuan dari dunia internasional.
Pengakuan apa yang kita harapkan?
Pengakuan terhadap upaya-upaya konservasi dan pembangunan berkelanjutan.
Karena prinsipnya cagar biosfer itu adalah upaya-upaya pembangunan berkelanjutan.
Bukan hanya untuk melindungi.

dan juga agar bisa berkembang ke dunia internasional

Ini yang harus kita deklarasikan ke dunia.
Bahwa Kabupaten Kapuas Hulu dan kedua taman nasional ini.
Telah melakukan upaya-upaya konservasi dan upaya-upaya pembangunan yang berkelanjutan.
Dan ini sekarang sudah diakui, berarti kan ada komitmen nyata yang harus dilakukan. Nah,
Contoh dari upaya-upaya itu supaya lebih sustainable dan juga commit ya terhadap cagar biosfer ini.
Jadi pengakuan cagar biosfer ini.
Sebelum ditetapkan tentu kita menyusun namanya manajemen plan.
Di dalam manajemen plan ini sudah ada hal-hal yang terukur.
Yang nantinya bisa dilakukan evaluasi.
Nah, dalam hal ini salah satunya adalah ketika kita memanfaatkan sumber daya alam di dalamnya.
Tentu juga dengan kaedah-kaedah yang memenuhi unsur-unsur pelestarian tadi.
Baik itu yang ada di zona inti, zona penyangga maupun zona transisi.
jadi dalam proses pelestarian ini kita harus mencari keadaan yang lebih baik untuk kita lakukan ini
Di Cagar Biosfer ini terbagi dalam tiga zona tadi.
Nah, kembali ke masalah kawasan Taman Nasional sebagai zona inti cagar biosfer tersebut.
Kita bersama pemerintah daerah dan masyarakat telah bahu-membahu.
Untuk mengelola kawasan ini agar tetap lestari.
Salah satu yang paling gampang bisa kita lihat adalah
Di dalam kawasan Taman Nasional kita tidak boleh menebang pohon misalnya.
Tapi bukan berarti tidak boleh memanfaatkannya.
Salah satunya adalah dengan pemanfaatan hasil hutan bukan kayu atau HHBK.
Nah, kami bersama beberapa kelompok masyarakat di sini.
Melakukan upaya pemanfaatan HHBK madu yang sudah berlangsung sangat lama.
Turun temurun dari zaman dahulu kala dan sampai sekarang ini terus berlangsung.
Ini mengindikasikan bahwa apa yang dilakukan masyarakat ini sudah memenuhi kaedah-kaedah pelestarian.
Mereka punya kearifan lokal, kearifan tradisional di dalam memanfaatkan HHBK madu tersebut.
Pengakuan perlindungan kemitraan kehutanan ini diberikan jangka waktu selama 35 tahun.
Hampir sama dengan izin.
Ini HHBK ini hasil hutan bukan
Hasil hutan bukan kayu.
Kayu memang tidak boleh ditebang, tapi masyarakat bisa misalnya ya memanen madu dan.
Dan juga ya istilahnya mereka dari dulu ya sudah tinggal di sini. Ini.
Ini penting ya untuk diketahui karena mungkin selama ini ada persepsi bahwa ini konservasi.
Dilindungi, tidak boleh ini, tidak boleh ada yang tinggal di sini dan lain sebagainya.
Sementara daerah ini memang ada masyarakatnya dari dulu.
Nah, ini bagaimana Pak Arief yang juga membedakan ya terhadap treatment di.
Daerah ini? Stigma yang muncul.
Selama ini bahwa kawasan konservasi itu seolah-olah tidak boleh dimanfaatkan.
Kawasan konservasi itu hanya untuk melindungi satwa dan tanaman yang ada di dalamnya.
Nah, stigma semacam ini sekarang sudah mulai kita coba untuk kita rubah begitu ya.
Sehingga masyarakat juga mengetahui.
Pada dasarnya pemerintah dalam hal ini sudah mengakomodir untuk pemanfaatan, khususnya pemanfaatan tradisional.
Kita memahami bahwa.
Masyarakat sudah berada di dalam kawasan Taman Nasional sejak zaman dahulu kala.
Sebelum Taman Nasional ini ditetapkan.
Sebelum kita merdeka.
Sebelum kita merdeka.
Jadi mereka punya hak ya sebenarnya untuk memanfaatkan.
Nah, kaitannya dengan hal ini.
Pemerintah telah mengeluarkan peraturan menteri tentang perhutanan sosial.
Yaitu Peraturan Menteri LHK, ya, Peraturan Menteri nomor 83 terkait dengan perhutanan sosial tersebut.
Nah, salah satunya ada 5 pilar di dalam.
Perhutanan sosial yaitu hutan kemasyarakatan, hutan desa, hutan tanaman rakyat, hutan adat, dan yang terakhir kemitraan kehutanan.
Kaitannya dengan kawasan konservasi, ini masuk di dalam pilar kelima tadi, yaitu kemitraan kehutanan.
Itu mitra-mitranya siapa-siapa saja?
Jadi kemitraan itu adalah kerjasama antara pengelola kawasan dengan masyarakat yang ada di dalam kawasan.
Jadi mitra ini bisa.
Kelompok masyarakat, bisa desa, dan lain sebagainya.
Dan pada tahun 2018 yang lalu.
Kementerian LHK telah melakukan pengakuan.
Jadi kemitraan kehutanan ini agak sedikit berbeda dengan skema perhutanan sosial yang lainnya.
Kalau di hutan kemasyarakatan skemanya izin, kalau kita di kemitraan kehutanan ini.
Skemanya adalah pengakuan perlindungan kemitraan kehutanan.
Pengakuan perlindungan.
Kemitraan Kehutanan. Ini implikasinya.
Terhadap pengelolaannya dan juga terhadap.
Kesejahteraan masyarakat di sini.
Apa? Ada perbedaan?
Yang cukup signifikan. Saya kira.
Ini hal yang terobosan luar biasa.
Yang dilakukan oleh Kementerian Lingkungan.
Hidup dan Kehutanan terkait dengan.
Pengakuan terhadap masyarakat.
Yang memanfaatkan kawasan.
Sejak zaman dahulu kala. Jadi tidak.
Semua masyarakat bisa diakomodir.
Kita tidak mengundang masyarakat luar.
Untuk masuk dalam kawasan, tetapi.
Mengakui bahwa di dalam kawasan.
Ada masyarakat yang tinggal di dalamnya.
Nah, implikasinya apa?
Pengakuan perlindungan kemitraan.
Kehutanan ini diberikan jangka waktu.
Selama 35 tahun.
Hampir sama dengan izin.
Tetapi karena di kawasan konservasi.
Tidak ada skema izin untuk.
Pemanfaatan semacam itu dibuat skema.
Lain namanya pengakuan perlindungan.
Kenapa 35 tahun?
Kenapa tidak 20 atau 55 tahun?
Ketika orang berusaha.
Tentu ingin kepastian begitu ya.
Sangat pendek tentu.
Nanti jangan-jangan ini pengakuannya.
Ukuran kita 35 tahun itu harapannya.
Minimal satu generasi dia.
Dan itu bisa diperpanjang.
Berikutnya oleh anaknya misalnya.
Dan ini tidak bisa dicabut oleh pemerintah.
Berikutnya lah, ini sudah merupakan.
Bagian dari peraturan ya.
Jadi concern pemerintah.
Dalam ini sehingga masyarakat merasa nyaman.
Nantinya untuk berusaha di dalamnya.
Tentu di dalam pemanfaatan dan
Usaha yang dilakukan memperhatikan.
Jadi bagian dari konservasinya itu.
Bisa dijalankan, tapi masyarakat.
Juga bisa hidup lah dari.
Apa yang mereka dapat.
Di alam sekitarnya. Tentu saja tanpa.
Merusak. Bisa cerita sedikit mengenai
Masyarakat yang ada di kawasan.
Dua taman nasional ini, Pak.
Arief ya. Siapa-siapa mereka?
Dan juga ada implikasi kita kan.
Sarawak. Nah, apakah ada
Ada yang masuk gitu.
Dari negara tetangga.
Jadi sebagai informasi.
Kepada kita semua bahwa.
Danau Sentarum ini di dalamnya.
Ada masyarakat sejumlah kurang lebih 10.000.
Desa di dalam Taman Nasional.
Yang di Betung Kerihun ada? Di Betung Kerihun ada juga.
Ada berapa? Ada dua desa.
Desa Bungan Jaya dan Tanjung Lokang.
Kira-kira jumlahnya sekitar.
1.000 orang.
Jadi nggak terlalu banyak ya Nggak terlalu banyak kalau yang di Betung Kerihun.
Kalau yang di Taman Nasional Danau Sentarum cukup.
Dan tadi ditanyakan terkait.
Dengan hubungan dengan Malaysia, kita
Malaysia dan pemerintah Brunei.
Karena memang kita betul-betul di Karena
Memang kedua taman nasional.
Kita ini berada di jantungnya Kalimantan.
Nah, komitmen inisiatif.
Ditandatangani oleh tiga.
Pemerintah tadi sejak tahun 2000.
Yang lalu. Jadi usianya
Sekarang sudah 12 tahun. Nah, kita
Punya komitmen bersama untuk.
Menjaga tadi jantung Kalimantan.
Sehingga apa yang dikhawatirkan oleh
Banyak pihak terkait dengan.
Apa itu misalnya.
Illegal dari Ya, illegal logging, perambahan.
Poaching dan lain sebagainya.
Itu sudah diantisipasi sebelumnya.
Jadi kita betul-betul punya.
Komitmen bersama untuk menjaga.
Wilayah Heart of Borneo tadi.
Tapi border itu tetap.
Ini berlaku. Ya, jadi secara
Administrasi borgir tentu berlaku.
Tetapi kan kadang-kadang.
Satwa liar, tidak mengenal.
Paspor, tidak mengenal apa itu batas negara.

Habitatnya itu ya di situ gitu ya.
Bisa jadi karena di
Kawasan Kalimantan ini.
Ada orang utan yang di Sarawak, ada orang utan.
Di Indonesia juga begitu ya.
Kemudian di Kalimantan Utara juga demikian.
Ada badak, ada.
Gajah juga, gajah mini.
Itu mereka bisa nyebrang.
Lintas negara sehingga.
Tapi masyarakat di sini juga apalagi.
Yang tradisional harusnya.
Kan bisa juga nyebrang gitu tanpa.
Terlalu ya harus punya paspor gitu kan?
Jadi ada perlakuan khusus.
Untuk masyarakat yang tinggal.
Untuk istilahnya kalau dalam.
Mereka bisa melintas tanpa harus.
Menggunakan paspor. Kita kita aja nanti.
Kalau menyeberang harus pakai Ya, kalau kita.
Tentu. Nah, Arief, ini berkaitan.
Dan juga upaya konservasi.
Kan katanya daerah ini punya.
Ekosistem yang unik. Ya, nah, bisa.
Cerita sedikit mengenai.
Kira-kira dari segi ekosistemnya.
Topografinya seperti apa.
Dan hal yang membuat.
Daerah ini memang.
Kita di atas.
Danau yang begitu besar, tapi katanya.
Ini bukan satu danau, tapi puluhan.
Danau dan juga banyak sekali.
Tumbuh tumbuhan ya, ada hutan hutan.
Di tengah danau ini. Ini.
Menarik ini. Jadi.
Kabupaten Kapuas Hulu ini memang.
Kabupaten yang unik ya. Jadi.
Kabupaten Kapuas Hulu ini merupakan
Bagian hulu dari Sungai Kapuas.
Hulu Sungai Kapuas.
Sungai Kapuas sepanjang
Km. Sungai.
Terpanjang di Indonesia. Jadi
Hal yang luar biasa karena.
Kapuas Hulu ini menjadi water towernya.
Penyedia air bagi Sungai Kepes yang menghidupi.
Masyarakat sepanjang Sungai Kapuas.
Betung Kerihun dan Danau Sentarum ini.
Khususnya Danau Sentarum.
Itu merupakan danau tipe
Paparan banjir, floodplain.
Jadi bukan danau yang terbentuk.
Dari vulkanik, seperti misalnya.
Contohnya Danau Toba begitu ya, yang
Tersedia sepanjang tahun. Nah,
Danau floodplain ini merupakan danau yang
Airnya akan melimpah dari.
Sungai Kapuas mengisi.
Kawasan Danau Sentarum. Kemudian ketika
Musim kering, Danau Sentarum akan
Mengisi Sungai Kapuas. Jadi.
Di situlah terjadi keseimbangan.
Sungai Kapuas, sehingga tersedia air sepanjang tahun.
Ini yang saya kira cukup unik gitu ya.
Di tempat lain mungkin tidak ada.
Sungai seperti danau semacam ini.
Iya, ini luar biasa karena danau ini juga.
Ternyata tidak terlalu dalam ya.
Misalnya kalau kita Danau Toba itu kan bisa.
500 sampai 700 meter.
Di sini paling dalam. Paling.
Antara 8 sampai 10 meter saja. 8 sampai 10 meter.
Ini mungkin bagus juga ya.
Kalau kita berwisata di sini bisa berenang ya.
Tapi aman kan berenang? Aman saya kira.
Ada buayanya.
Itu hanya di kawasan-kawasan tertentu.
Saja. Jadi memang habitat.
Buaya ini danau ini kan sangat luas.
Danau Sentarum ini taman nasionalnya seluas 100.

Dengan Betung Rion total luas yang
Di bawah monitoringnya.
Pak Arief ini berapa?
Hampir 1 miliar.
Jadi ini taman nasional terluas.
Di Kalimantan Barat lah gitu ya.
Jadi memang tidak mudah mengelola kawasan.
Yang sangat luas ini dibutuhkan.
Sumber daya manusia, sarana prasarana.
Dan biaya yang tidak.
Sedikit begitu ya. Nah, terkait dengan
Mekanisme pengelolaan kawasan ini.
Kami berusaha semaksimal.
Mungkin untuk mengoptimalkan sumber daya.
Yang ada. Pegawai kami memang tidak.
Banyak. Ada berapa? 92 orang untuk pegawai. 92 untuk.
sembilan puluh dua orang sembilan puluh dua untuk
Nah, ini untuk menjaganya, memonitornya.
Melakukan patroli. Kira-kira.
Apa tantangannya, Pak Arief?
Apakah dari jumlah SDM-nya?
Cukup, dan yang penting lagi ini kan.
Di bawah KLHK ya.
Apakah dananya atau funding yang tersedia?
Untuk menjaga kawasan ini.
Supaya betul-betul dirawat itu?
Jadi memang tidak mudah mengelola.
Dibutuhkan sumber daya manusia.
Sarana prasarana dan biaya yang
Tidak sedikit begitu ya.
Nah, terkait dengan mekanisme pengelolaan.
Kawasan ini kami berusaha.
Semaksimal mungkin untuk mengoptimalkan.
Sumber daya yang ada. Pegawai kami.
Memang tidak banyak. Ada berapa? 92.
sembilan puluh dua orang untuk
Saya kira memang ini tantangan yang luar biasa.
Tetapi kami juga.
Tidak menyerah begitu saja.
Kami bekerja sama.
Dengan masyarakat untuk.
Menjamin keamanan. Misalnya.
Melalui masyarakat Mitra Polhut.
Jadi misal masyarakat ini kita ajak bersama-sama.
Untuk menjaga kawasannya.
Karena memang masyarakat juga berkepentingan dalam hal ini.
Kalau hutannya bagus,
Apa yang dihasilkan di hutan juga tetap.
Lestari. Contohnya madu tadi.
Kalau misalnya hutannya terbakar,
Tentu lebahnya juga akan pergi.
Lebahnya juga akan menurun. Dan ini pernah terjadi? Pernah terjadi.
Pada tahun 2012 yang lalu.
Sempat terjadi kebakaran.
Yang luar biasa begitu.
Sehingga mengakibatkan produktivitas.
Lebah madunya langsung anjlok.
Luar biasa. Nah, ini.
Menjadi momentum yang bagus bagi kita.
Di balik musibah tentu.
Ada hikmah. Nah.
Akhirnya kita bersama-sama masyarakat.
Menjaga kawasan bersama-sama. Kami membentuk
Namanya masyarakat Mitra Polhut. Kemudian.
Masyarakat peduli api.
Untuk bersama-sama menjaga kawasan kita.
Ini dari gangguan-gangguan.
Dan so far ini berhasil ya.
Karena saya kira luar biasa hasilnya. Sangat berkurang.
Kebakaran sangat berkurang.
Dan sebagai indikator yang paling
Madunya sekarang langsung meningkat luar biasa.
Jadi sebagai informasi,
Di sekitar kawasan danau dan.
Di dalam kawasan danau ini hampir
Ton madu dihasilkan setiap tahun.
Berarti ini berdampak sangat positif ya.
Terhadap kesejahteraan masyarakat.
Yang ada di sini ya. Dampaknya luar biasa.
Nah, ini ada karakteristik khusus.
Nggak masyarakat ini? Biasanya mereka.
Akan meningkat jumlahnya dan.
Sudah ada komitmen bersama dengan.
Taman nasional ini harus kita jaga bersama.
Tentu di dalam.
Tantangan-tantangan gitu ya.
Salah satunya terhadap peningkatan jumlah.
Sampai dengan 5 tahun terakhir.
Ini memang jumlah penduduk.
Di kawasan Taman Nasional ini.
Hampir relatif tidak banyak.
Penambahan ya. Kami bersama.
Masyarakat sudah berkomitmen.
Bahwa tidak boleh ada penambahan.
Atau rumah, misalnya seperti tadi.
Yang kita di Tekenang itu.
Hanya ada 18 rumah. Kita sudah.
Membuat komitmen bersama masyarakat di situ.
Bahwa tidak boleh lagi ada penambahan.
Jumlah rumah. Nah, itu caranya.
Bagaimana itu menekan?
Kawasan di.
Kalimantan ini kan sangat luas ya. Jadi.
Lahan masih sangat luas. Jadi.
Mereka masih bisa membangun.
Di sekitar kawasan Taman Nasional. Gitu ya.
Jadi kawasan perairan danau.
Ini sebenarnya lebih dari
Ribu hektar. Yang masuk.
Di dalam kawasan Taman Nasional hanya 127 ribu hektar.
Jadi masih banyak tempat.
Yang bisa dimanfaatkan gitu ya.
Jadi mereka kalau jumlah populasinya
Meningkat ya tinggal Pindah gitu. Ya, misalnya dia menikah.
Pindah ke tempat yang lain gitu ya.
Banyak pilihan-pilihan yang bisa.
Masyarakat kalau tinggal di sini kan.
Pilihan untuk melakukan aktivitasnya.
Terbatas gitu ya. Tentu kalau di luar.
Banyak pilihan yang bisa dilakukan.
Kalau di sini ya danau pasti sebagai.
Nelayan dan kemudian itu ya.
Kalau mereka sekolah.
Pasti harus keluar. Ya, harus keluar karena tidak ada fasilitas.
Sekolah. Kalaupun ada sangat terbatas.
Hanya mungkin sampai dengan sekolah dasar.
Ketika SMP sudah mulai keluar.
Nah, itu mungkin bisa saja.
Makin lama makin berkurang kalau anak anak muda.
Tidak akan, tidak ingin.
Kembali karena sudah.
Menikmati hidup di luar ya. Iya, betul.
Ada hal yang menarik.
Mengenai pengelolaan daerah ini.
Besar sekali ya. Tadi belum dijawab.
Pak Arief mengenai funding atau
Pendanaan itu sendiri dan paling besar.
Pendanaan itu digunakan untuk.
Apa? Kita menyadari.
Bahwa dana pemerintah itu sangat terbatas.
Berusaha untuk dapat memenuhi.
Itu melalui berbagai upaya, di antaranya.
Dari hibah luar negeri.
Hibah itu sebenarnya filling the gap.
Mengisi kekurangan yang ada di.
Kita. Dan ini cukup banyak.
minat dari luar negeri saya kira sangat banyak apalagi sekarang
Sudah menjadi cagar biosfer ya seharusnya.
Jadi bantuan beberapa lembaga.
Kalau yang di dalam Taman Nasional.
Ada Asian Development Bank.
Kemudian yang di sekitar kawasan Taman.
Nasional ada komitmen juga dari.
BMZ, GIZ itu untuk mendukung.
Pengelolaan cagar biosfer.
Dari pengakuan internasional.
Tadi terhadap Kabupaten Kapuas Hulu.
Dan patroli kan pasti mau tidak.
Mau harus gunakan boat itu ya.
Saya lihat banyak boat, speedboat.
Juga lalu lalang itu pasti investasi.
Cukup besar ya. Berapa jumlah?
Tahun ini kita alhamdulillah.
Mendapat fasilitasi dari.
Kapal kita ini yang sedang kita gunakan.
Itu bantuan dari.
Didanai oleh Asian Development Bank.
Kemudian speedboatnya ada 11 gitu ya.
Termasuk juga kita.
Membuat fasilitasi untuk Ada 11. Ada 11 ya?
Satu speedboat itu.
Berapa ya harganya? Satu speedboat.
Bodi perahunya gitu ya.
Kalau kapal ini sekitar 600 juta gitu ya.
Juga menarik, saya ingin.
Sampaikan untuk mengawasi kawasan.
Seluas ini tentu kita tidak bisa.
Fasilitas kendaraan yang konvensional.
Mempunyai ultralight ya.
Untuk mengawasi kawasan Taman Nasional.
Ada tiga ultralight yang kita.
Miliki, itu kita bisa memantau.
Dari udara. Bisa.
Memantau dari atas. Saya kira ini juga.
Hal yang perlu kita.
Pengawasan dan patroli ini lebih efektif.
Dan efisien. Atau bisa juga.
Pakai drone ya, Pak Arief ya?
Jadi kalau pakai drone kan mungkin biayanya.
Lebih murah, tapi bisa.
Ke mana-mana. Nah, selama ini
Satwa yang ada di sini itu.
Semua terdata, tercatat.
Tidak terjadi itu.
Semacam poaching atau.
Pemburu liar dan lain sebagainya.
Selama ini kami sudah.
Tadi bersama-sama masyarakat untuk.
Selama ini kami belum pernah ada konflik.
Satwa dibandingkan di tempat lain ya.
Iya, karena daerahnya mungkin luas.
Misalnya di tempat lain ada konflik.
Dengan harimau, dengan gajah. Ya, di Sumatera itu biasanya.
Dan lain sebagainya. Dengan
Karena kawasannya juga terlalu sempit dan.
Karena memang tadi saya
Sampaikan, Kabupaten Kapuas Hulu ini sudah punya.
Komitmen menjadi kabupaten konservasi.
Dan sudah ditetapkan dalam pemerintah daerah.
Mungkin kalau di tempat lain sering.
Mendengar ada konflik satwa antara.
Orang utan dengan masyarakat.
Yang masuk ke pemukiman atau ke kebun.
Itu biasanya mengambil lahan.
Dari satwa itu sendiri.
Sebenarnya itu kesalahan kita juga begitu ya.
Tahu dia bahwa ini.
Kawasan hutan atau bukan. Karena memang dia
Mereka dari dulu di situ. Begitu.
Jadi kita juga melakukan.
Reguler terhadap beberapa satwa.
Penting yang ada di kedua taman nasional ini.
Ini di antaranya ada orang utan.
Ada bekantan, ada.
Yang cantik. Ada beruang madu juga. Beruang madu juga.
Setiap tahun melakukan monitoring.
Jadi itu indikasi bahwa.
Gangguan terhadap kawasan maupun.
Terhadap satwa liar kita ini hampir.
Tidak ada. Iya. Nah, terakhir ini.
Mungkin berkaitan karena daerah ini kan.
Sangat potensial dikembangkan untuk daerah.
Tujuan wisata. Tapi wisata.
Seperti apa yang.
Tidak akan merusak ekosistem karena biasanya.
Kalau semakin banyak turis.
Semakin banyak pengunjung ya.
Secara ekonomi mungkin bagus, tapi.
Banyak ya negatifnya, sampah.
Dan kemudian inilah.
Aktivitas manusia berisik.
Mungkin bisa mengganggu satwa yang ada di sini.
Jadi apa visi?
Jadi di dalam pemanfaatan Wisata untuk daerah.
Taman nasional untuk kepentingan wisata ini.
Kami sudah mempunyai.
Ekowisata artinya bahwa.
Wisata yang ramah lingkungan.
Untuk bisa mengetahui ramah lingkungan itu.
Tentu kita harus menghitung dulu.
Potensi dan daya dukungnya.
Kita bukan tempat wisata.
Yang mass tourism ya, yang.
Mengundang masyarakat sebanyak-banyaknya.
Kita melakukan aktivitas wisata.
Ini adalah wisata yang
Berkualitas tentunya. Dan.
Ini tidak harus.
Didatangi dengan jumlah banyak begitu ya.
Kita mengundang para wisatawan yang.
Misi khusus lah gitu ya.
Jadi wisata khusus, tidak.
Wisata yang hanya untuk.
Ada edukasi di dalamnya, tidak hanya.
Menikmati alam, tapi memberikan.
khalayak ramai, pada masyarakat.
Yang penting ini sekaligus.
Kita berikan kepada pemirsa ya.
Kalau datang ke daerah ini ada.
Hal-hal ya yang harus kita.
Pelajari ya. Termasuk masalah sampah.
Kami beberapa hari yang lalu.
Sudah melakukan kampanye.
Hari Peduli Sampah. Dan
Dalam setiap event yang kita laksanakan.
Hal yang luar biasa, kami sudah mendapat.
Salah satu lembaga.
Kepedulian kita terhadap.
Pengelolaan sampah di dalam penyelenggaraan.
Sebuah event. Saya kira ini.
Pengakuan yang luar biasa dan bukti.
Bahwa kita peduli terhadap.
Pelestarian alam dan.
Ya, kita istirahat dulu, tapi tetaplah.
Bersama kami, Insight akan segera.
Kembali. Yuk kita.
Sambil nikmati pemandangan.
Dayak Iban ini salah satunya adalah
Membuat tenun. Nah,
Tenun ikat ini.
Merupakan salah satu tradisi yang perlu kita jaga.
Bisa terpelihara sampai kapan pun.
Kepentingan kita terhadap.
Pelestarian ini salah satu melalui.
Ikat yang dibuat sekarang ini biasanya.
Tidak menggunakan pewarna.
Alam lagi. Nah, ini yang ingin kita
Kembalikan budaya dan tradisi.
Masyarakat menggunakan pewarna alam.
Pewarna alam ini asalnya dari mana?
Dari kawasan hutan.
Ya, kita lanjutkan insight dari Kabupaten.
Kapuas Hulu, Kalimantan Barat.
Tadi kita sudah berada di
Danau Sentarum. Kini kita sudah.
Kembali ke darat.
Ini adalah salah satu.
Desa ya, yang juga merupakan.
Salah satu penerapan dari.
Di bawah KLHK.
Persisnya di bawah.
PSKL ya, perhutanan sosial.
Dan kemitraan lingkungan, tapi juga.
Balai Besar ya Taman Nasional.
Dan juga Danau Sentarum.
Pak Arief Mahmud tadi kita sudah jumpai.
Tapi kali ini kita sudah ditemani oleh.
Penguasa dari kabupaten ini.
Kapuas Hulu, Pak AM Nasir.
Dan juga kembali ketemu lagi kita.
Pak Arief tadi luar biasa cantiknya ya.
Danau Sentarum itu.
Saya rasa merupakan salah satu yang.
Tercantik di dunia.
Yang perlu dikonservasi.
Tapi bukan saja alam yang perlu.
Dikonservasi karena sumber daya juga kan.
Termasuk sumber daya manusianya.
Ya, kearifan lokalnya dan lain sebagainya.
Kita saat ini berada di salah satu.
Rumah tradisional, rumah betang.
Mungkin Pak Nasir sebagai tuan.
Rumah di sini. Bisa cerita sedikit?
Makna dari rumah betang ini.
Ada berapa, siapa siapa saja yang tinggal.
Dan apa kira-kira budaya yang
Menopang rumah ini?
Baik Mbak Desi, mungkin.
Sepintas saya bisa ceritakan.
Tentang Uma Betang ya.
Dan alhamdulillah pembarutan ini.
Di Kabupaten Kapuas Hulu ini.
Kalau tidak salah ada 90 lebih.
Dan ini merupakan tradisi dari.
Dayak. Nah, kemudian memang ada.
Rumah Batang dulu yang paling tua.
Itu yang masuk situs sejarah.
Yaitu Rumah Betang Sungai.
Nah, kemudian sejarah untuk Rumah Betang ini.
Memang ini untuk menghimpun keluarga.
Kekeluargaan yang kuat gitu ya.
Nah, kemudian juga.
Rumah Betang ini yang aslinya memang.
Agak tinggi. Nah, tinggi artinya.
Dulu masih ada.
Seling apa tuh pang antara anu.
Ya. Nah, jadi memang agak tinggi.
Sehingga kalau musuh itu nyerang agak.
Sulit. Nah, tapi yang jelas rumah betang.
Ini artinya satu.
Keluarga, dia tidak mau berpisah.
Jadi tradisi yang sudah dari turun.
Temurun khusus dari ini.
Budaya suku Dayak kalau ada anak.
Ngajak atau tidak akan buat.
Apa nama rumah. Rumah yang bisa.
Yang pisah-pisah Nah, ini jadi rata-rata.
Rumah apalagi yang lebih dari 90 ini.
Sudah berapa tahun usianya dan apakah
Masih ada rumah-rumah betang.
Atau longhouse yang dibuat yang baru.
Yang lama juga masih ada.
Kemudian yang bawah insya Allah dibangun terus itu.
Dan ini dipertahankan ya?
Kira-kira ke depan Kemudian ada juga yang.
Sekarang sudah bisa bangun satu-satu anu.
Tapi untuk longhouse ini.
Tetap dibangun. Dibangun.
Dan ini saya lihat bukan saja kediaman ya di sini.
Banyak kan keluarga.
Banyak pintunya lah istilahnya. Tapi ada juga.
Kegiatan yang dilakukan.
Atau masyarakat yang tinggal di sini.
Jadi ini memang di.
Desain sedemikian rupa.
Dari dulu seperti ini.
Jadi kalau ada kegiatan-kegiatan.
Adat, kegiatan gawai.
Jadi mereka bisa.
Buat acara langsung di sini.
Gawai itu acara pentingnya itu.
Kental ya ini.
Ada di sini. Nah, Pak.
Seperti kita katakan, melestarikan.
Mengkonservasi itu juga tidak.
Lepas dari kepentingan.
Sosialnya, tradisinya, dan tentu saja.
Mengkonservasi yang namanya budaya.
Salah satunya kita lihat ini.
Di belakang saya ada ibu-ibu yang menenun.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai.
Untuk melestarikan kebudayaan.
Sebenarnya tidak hanya melestarikan.
Alam saja, tetapi juga.
Nah, tradisi masyarakat.
Dayak Iban ini salah satunya adalah.
Nah, tenun ikat ini.
Merupakan salah satu tradisi yang perlu kita.
Nanti bisa terpelihara sampai kapan pun.
Kepentingan kita terhadap.
Pelestarian ini salah satu.
Melalui pewarna alam.
Tenun ikat yang dibuat sekarang ini.
Biasanya tidak menggunakan.
Pewarna alam lagi. Nah, ini yang
Ingin kita kembalikan budaya dan.
Tradisi masyarakat menggunakan pewarna alam.
Pewarna alam ini asalnya dari mana?
Dari kawasan hutan. Nah.
Dengan melestarikan kawasan hutan.
Tentu akan menjadi melestarikan juga.
Tradisi mereka. Nah, kami.
Bersama beberapa mitra.
Bekerjasama dengan masyarakat.
Memulihkan tradisi tersebut.
Nah, di belakang kita ini adalah.
Ibu-ibu yang sudah dilatih.
Menggunakan pewarna alam.
Dan juga tradisi corak.
Bagaimana mereka membuat.
Tenunnya. Saya kira ini.
Itu penting ya. Tapi.
Pak Arief sendiri melihat dan juga mungkin Pak Nasir ya.
Apakah tradisi menenun ini?
Terus menjadi sesuatu yang.
Dilakukan, yang dipraktekkan.
Oleh masyarakat, khususnya ibu-ibu.
Dan ini seperti disampaikan oleh Pak Arief tadi.
Ini memang pekerjaan dari.
Turun menurun gitu ya. Nah, turun menurun.
Artinya tetap mempertahankan.
Budaya ini ya. Kemudian.
Dalam tenun ini kan membuat suatu.
Motif yang memang motif khas.
Nah, kita di sini kan.
Iban, ada motifnya.
Nah, kemudian memang ini juga jadi.
Termasuk salah satu.
Lapangan pekerjaan yang tetap ya.
Nah, tadi sudah disampaikan oleh Pak Ade.
Nah, ini untuk pewarna.
Ini memang menggunakan.
Getah kayu ya. Warna alam. Warna.
Alam, artinya ini yang bagus.
Dan kemudian begitu juga dengan pemasaran.
Nah, ini kita langsung ada yang.
Ada yang ke Jakarta.
Tentu juga harganya lebih bagus.
Karena ini kan menggunakan pewarna alam.
Bahkan permintaan dari Malaysia juga.
Program perhutanan sosial ini.
Saya lihat kemitraannya.
Itu kan sangat kuat ya antara.
Masyarakat atau desa yang dibina.
Dan di sini juga ada dari KLHK.
Dan juga ada pemerintah daerah. Selama ini.
Dan bagaimana istilahnya.
Bentuk bentuknya itu apa?
Di pemerintah daerah itu akan ada.
Dekranasda.
Yang mengelola dan menampung.
Daripada ibu-ibu kerjasama ini.
Nah, kemudian ini kita pasarkan.
Pada saat promosi ya.
Promosi ada kegiatan nanti di pusat.
Pameran dan sebagainya.
Nah, kemudian yang memang.
Kita perlu ini nanti untuk.
Pemasaran ya, pemasaran.
Kemudian juga bersaing dengan kualitas.
Yang kita buat.
Dan ini juga tidak bisa kita paksa cepat-cepat ini. Iya.
Karena kalau tidak salah.
Untuk membuat satu saja bisa berbulan-bulan ya. Ini.
Maka harga ini tidak bisa juga.
Terlalu ini ya, itu yang kadang-kadang kita mesti.
Karena ini kalau kurang anu ini juga.
Entakannya ini kurang bagus juga anu nih.
Ini alhamdulillah ini tetap dipertahankan.
Dan untuk pasaran cukup banyak.
Permintaan anu ni ya. Kalau dari
Pak Arief sendiri ini bagaimana kira-kira?
Yang diperlukan atau biasanya.
Pak Nasir atau teman teman di.
Pemda. Baik, jadi.
Melestarikan hutan itu.
Juga harus bermanfaat buat.
Hutan lestari tetapi masyarakatnya.
Tidak sejahtera. Nah,
Terkait dengan hal itu ada.
Dari pemerintah melalui skema.
Perhutanan sosial ini.
Tadi disampaikan beberapa bentuk.
Skema perhutanan sosial itu di antaranya.
Hutan desa di Kabupaten.
Kapuas Hulu ini ada kurang lebih 15.
Izin hutan desa yang sudah dikeluarkan.
Pemerintah dalam hal ini Kementerian.
Lingkungan Hidup dan Kehutanan, salah satunya.
Adalah di Desa Manuasadap.
Kita saat ini berada.
Di Dusun Klayam, Desa.
Monosadap. Nah, mereka.
Melalui fasilitasi hutan.
Desa ini diharapkan bisa memanfaatkan.
Kawasan hutan dan juga.
Melestarikan hutannya gitu.
Melestarikan hutan desanya, di mana hutan desa ini.
Juga sebagai penyangga Taman Nasional.
Kawasan taman nasionalnya juga.
Tetap terjaga. Iya, jadi dua-duanya.
Masyarakat hutannya.
Lestari, sejahtera. masyarakatnya juga Semakin sejahtera.
Saya melihat dengan kita terbuka.
Justru Kapuas Hulu ini jadi primadona.
Yang sudah ekspor CPO ke.
Malaysia itu bawa Kabupaten Kapuas Hulu.
Nah, kemudian sekarang ini.
Sedang dibuka jalan aksesnya.
Ke Kalimantan Timur.
Nah, nanti artinya Kapuas Hulu ini berada di
Tengah-tengah anu ni ya, ke Malaysia jual.
Dekat, ke Kalimantan Timur juga dekat.
Pak Nasir ini kan sudah ini udah.
Periode kedua ya, dan ini kabupaten ini.
Unik ya Pak Nasir, bisa bangga.
Pak Nasir, karena ini kabupaten konservasi.
Nah, makna bagi Pak Nasir sendiri.
Kabupaten konservasi ini.
Dan bagaimana ini mempengaruhi kebijakan-kebijakan.
Daerah ini selama ini?
Ini memang satu kebanggaan.
Bagi Kabupaten Kapuas Hulu.
Dengan luasnya hampir.
Juta hektar ya. Saya selalu
Menyampaikan bahwa luas Kabupaten Kapuas Hulu ini.
Jawa Barat sama Banten.
Digabung Bawaslu Luas Kapuas Hulu.
Nah, kemudian dari luasan itu
Nah, di situ ada.
Taman Nasional Betung Kerihun.
Wong balapan.
Dan Danau Sentarum 132.000 hektar.
Nah, dengan banyaknya.
Belum masuk hutan lindung dan danau lindung.
Nah, maka kalau Kabupaten Kapuas Hulu.
Ditetapkan menjadi kabupaten konservasi.
Itulah dasar pertimbangan.
Ini masuk di Heart of Borneo.
Nah, kemarin alhamdulillah.
Kita sudah mendapat.
Itu dari UNESCO. Dari UNESCO.
Itu kita berharap tadi di samping kebanggaan.
Kita juga tentu ada.
Harapan kita ke depan.
Apa apa saja itu kira-kira harapannya?
Ini juga ada juga yang membuat.
Dengan kawasan juga ini kami susah untuk membangun.
Nah, saya membangun SD.
Misal di kawasan Taman Nasional.
Mesti izin Pak Arief dulu.
Ya, makanya kan untung teman baik.
Kedua juga di daerah itu.
Juga sulit masuk karena jalan.
Nah, kalau yang tidak terakses tentu.
PLN juga tidak bisa masuk.
Nah, oleh karena itu, nah tentu kita berharap.
Ini nanti dengan Cagak Beswer.
Tata kelola itu nanti jadi bagus.
Nah, kemudian ada harapan kita.
Karena ini ada juga kerjasama dengan.
Pemberdayaan ekonomi masyarakat ya.
Nah, sekarang alhamdulillah.
Di desa ini juga termasuk tadi.
Perhutanan sosial itu.
Ada desa yang punya potensi madu.
Lebah itu dan madu.
Nah, begitu dengan hutan.
Apa nama? Dan ada juga ikan arwananya.
Dan alhamdulillah juga ini.
Sudah cukup berjalan ya.
Berjalan, nah, dari Bapak NJO ini tadi.
Pak Nasir menjabat sampai sekarang itu sudah terasa.
Ada perbaikan dari sisi.
Kesejahteraan masyarakat itu.
Perekonomiannya misalnya.
Atau dari akses.
Ke pendidikan, kesehatan dan lain sebagainya.
Itu bagaimana? Mungkin bisa diberikan gambaran.
Untuk Kabupaten Kapuas Hulu secara umum ya.
Alhamdulillah, artinya kita tentu.
Perlu kompetisi ya.
Urusan pemerintah, kesejahteraan masyarakat.
Banyak hal yang memang sudah.
Kita buat perubahan di Kabupaten Kapuas Hulu.
Contohnya apa saja perubahannya?
Infrastruktur dulu masuk sini.
Susah bukan main.
Tapi saya lihat sekarang luar biasa ya, jalannya itu bagus sekali itu.
Itu tapi dari anggaran.
Nah, ini memang jalan ini kan.
Ada statusnya, ada jalan.
Dan nasional. Nah, tentu.
Ini kita bagi urusan. Kalau yang
Urusan kabupaten ya kami yang urus.
Nah, cuma yang berat bagi kabupaten.
Jalan nasional ini rusak.
Masyarakat tidak mengetahui ini pastilah.
Kepala daerah yang punya urusan.
Nah, sekarang alhamdulillah itu.
Udah artinya tentu tidak segampang.
segampang balik ke pantangan ya yang penting infrastrukturnya itu di bawah ya
Bangun lah itu bahwa dari mana.
Dan lain sebagainya itu mungkin ya.
Urusan lain. Tapi.
Selama ini kelihatan.
Alhamdulillah. Sudah bagus ya.
Dan airportnya juga saya cukup impress ya.
Putussibau dulu ya. Mau ke.
Putussibau ini pesawat juga sulit.
Kita mesti perjalanan ke.
Pontianak menggunakan mobil, jalannya jelek.
Sekarang alhamdulillah sudah ada tiga.
Maskapai. Artinya sangat mendukung.
Ini tadi termasuk juga ada yang.
Apa namanya kita kembangkan tadi ini.
Ekowisata di Kabupaten Kapuas Hulu.
Tadi yang kaitan dengan.
Program anu yang dengan NGO apa segala tu ya.
Nah, kalau dari segi anggaran daerah.
Khususnya dan di sini kan juga.
Sudah ada dana dana desa.
Dan lain sebagainya itu paling besar ya.
Pak Nasir itu digunakan.
Untuk apa dan kira-kira.
Paling mengena lah istilahnya.
Nah, kita tentu ada beberapa prioritas yang.
Memang tidak bisa kita tinggalkan ya.
Pertama tentu infrastruktur.
Tentu kita juga menyesuaikan.
Nasional. Nah, tahun 2019.
SDM-nya ya. Nah, tentu.
Ini juga tentu kita sinkronkan dengan.
Pusat gitu ya.
Bisa dikatakan selama.
Periode menjabat.
Tantangan terbesar ya.
Selain luasnya kabupaten ini.
Dan ya harus mengurus.
Apa sebenarnya, Pak? Memang tantangannya agak besar.
Itu pertama kaitan dengan.
Ekonomi lah ya.
Nah, pertama kita tinggal.
Di Kabupaten Kapuas Hulu potensinya.
Jalan ini sudah bagus.
Tapi kosnya tinggi.
Kita mau menggunakan kapal sungai.
Itu tidak terlalu.
Bukan laut.
Mau menggunakan darat.
Costnya tinggi, sehingga ini juga membuat kita.
Terutama untuk potensi sumber-sumber.
Daya alam yang ada di Kabupaten Kapuas Hulu.
Nah, untuk potensi.
Kita Kapuas Hulu ini luar biasa.
Hanya persoalan sekarang ini karet.
Murah. Iya, komoditas lagi murah ya.
Kemudian Tengkawang juga.
Nah, kemudian begitu juga dengan.
Ikan dan sebagainya. Kemudian.
Kebutuhan pokok kita sangat tergantung.
Nah, itu kerjasama dengan provinsi bagaimana?
Ini cukup didukung oleh.
Gubernur itu? Kalau untuk.
Ini kan tentu kaitan dengan.
Nah, ini kalau kita
Menggunakan jalan darat tentu muatannya.
Tidak terlalu banyak. Nah, sungai juga.
Mengalami suatu masalah pada kadang pada musim.
Harga di sini ya agak beda.
Dengan yang lainnya. Jangan-jangan lebih banyak.
Tergantung dengan negara tetangga. Cuman sekarang Alhamdulillah.
Saya melihat dengan kita terbuka akses.
Ke Malaysia ini. Justru Kapuas Hulu ini.
Satu-satunya kabupaten yang sudah.
Ekspor CPO ke Malaysia.
Itu bawa Kabupaten Kapuas Hulu.
Nah, kemudian sekarang ini sedang dibuka.
Jalan aksesnya ke Kalimantan.
Timur. Nah, nanti artinya.
Kapuas Hulu ini berada di tengah-tengah anu ni ya.
Ke Malaysia juga dekat.
Kalimantan Timur juga dekat.
Ya, mudah-mudahan bisa ditingkatkan investasi.
Dari negara tetangga khususnya untuk.
Wisatanya itu ya mungkin kalau dianggap.
Agak terlalu jauh ya bagi.
Orang teman-teman Indonesia.
Yang lain karena dari sini.
Ke Sarawak itu.
Hanya 1 jam.
Gitu. Ya ini ke depannya ya. Jadi memang ini Ke depan.
Kita ingin menarik.
Wisatawan dari Malaysia. Kami sudah
Bekerja sama dengan beberapa.
Lembaga di Malaysia.
Dalam payung Heart of.
Borneo tadi, karena memang.
Inisiatif tiga negara tadi. Jadi.
Kita sudah membicarakan beberapa.
Strategi pengembangan pariwisata.
Kami sudah mengimplementasikan juga.
Melalui kegiatan bersama, di antaranya.
Kemarin tahun lalu.
Dalam rangka festival.
Danau Sentarum kita membuat.
Di jantung Borneo. Nah, ini.
Diikuti oleh dua negara.
Tahun ini insya Allah kita akan.
Dan ini tentu akan sangat menarik.
Karena kita bisa menikmati.
Alam di tiga negara.
Nah, banyak sekali yang sudah berminat.
Dan ingin mendaftar untuk ikut.
Terlibat di dalam event tersebut.
Bagus ya, menarik ya Pak.
Pak Nasir sendiri sudah banyak misalnya.
Pengusaha dari Malaysia.
Ingin menanam investasinya di daerah ini.
Itu salah satu yang ditawarkan.
Untuk mengembangkan daerah ini. Alhamdulillah artinya.

Muat ke Kapuas Hulu ni. Kerana
Jauh dari provinsi, justru sang Kapuas Hulu.
Artinya sekarang ini ke Malaysia juga dekat.
Apalagi di jalan ini sudah terbuka.
Tentu kita berpikir.
Nanti ontasi itu.
Produk-produk kita Kapuas Hulu.
Tidak berorientasi ke Pontianak.
Bisa saja ke Malaysia.
Iya, karena lebih murah ya daripada.
Kami juga baru tanggal kemarin.
Satu, rapat di pusat.
Bicara masalah pedagang.
Ekspor import ya, tentang jenis barang.
Yang akan kita bawa ke Malaysia.
Nah, kemarin kita sudah bahas kaitan dengan regulasi-regulasi.
Perbatasan aman kan? Maksudnya tidak ada.
Yang datang secara ilegal ataupun.
Penyelundupan dan lain sebagainya ini.
Ada petugas yang jaga.
Artinya banyak yang harus dijaga, terutama.
Nah, begitu juga dengan barang-barang yang.
Tadi. Ya, misalnya penjualan.
Satwa liar. Tidak boleh, itu tetap di.
Ada penjaganya. Iya, memang harus.
Dijaga, harus hati-hati. Ada biaya cukainya.
Ada migrasinya. Iya.
Tapi itu harus dimonitor terus.
Menerus. Nah, di sini juga mungkin.
Pak Arief bisa berperan ya. Karena kalau
Tidak, kita punya banyak sekali.
Ini harta kita di dua taman nasional.
Kalau kita tidak jaga dengan baik.
Mengantisipasi ini kami.
Bekerja sama juga dengan.
Kami sudah menandatangani.
MOU melalui Direktorat Jenderal KSDAE.
Dengan Kementerian Pertahanan.
Kita akan membangun jalur inspeksi.
Sepanjang perbatasan Taman Nasional.
Nah, ini salah satu.
Upaya kita untuk mencegah.
Dan lain sebagainya. Jadi.
Lebih baik mencegah daripada memerangi kemudian.
Terima kasih banyak dan kita banyak sekali.
Belajar ya mengenai daerah ini.
Karena ya Indonesia itu memang memiliki.
Kekayaan yang luar biasa kalau kita.
Di sini tuh semua kita miliki.
Dari segi alamnya, tradisinya.
Budayanya dan juga.
Melestarikan ini harus terus menerus.
Kita dukung, tapi juga yang penting.
Juga masyarakat yang tinggal.
Di sekitar itu juga mendapatkan manfaatnya.
Benefitnya dari segi ekonominya.
Maupun ya kesejahteraan secara keseluruhan.
Ya, demikian Insight.
With Desi Anwar kali ini dari Kabupaten.
Saya mengucapkan terima kasih.
Atas perhatian Anda. Semoga.
Ya, menikmati perjalanan ini sama.
Seperti saya sudah menikmati perjalanan ini.
Sampai jumpa di lain waktu.